Informasi lain, 120 siswa dan orang tua mereka dievakuasi dari bumi perkemahan di Kulon Progo, Yogyakarta.
Mereka terjebak banjir lantaran Sungai Tinalah meluap.
TNI, Polri, Basarnas, PMI, Damkar, dan relawan mengevakuasi 120 siswa SDIT Alam Nurul Islam.
Yang terjebak selama 4 jam di area perkemahan wisata Ono Kaline, Desa Semakan, Kalibawang pada Jumat malam.
Selain jalan yang licin, jarak yang jauh juga menjadi kendala.
Sungai meluap usai hujan deras yang mengguyur wilayah Kalibawang dan Samigaluh.